Video pesta pernikahan ini dibagikan oleh akun Facebook Rara Rias Pengantin Senin 11 Februari.
Video ini pun langsung viral di media sosial dan telah dibagikan lebih dari 409 kali.
Penyebabnya, panggung pernikahan yang dilapisi karpet berwarna merah ini tiba-tiba saja ambruk di bagian tengahnya.
Beberapa tamu undangan yang ada di atasnya pun langsung terjerembab.
Di bagian bawah panggung tampak ada beberapa orang termasuk yang memakai baju pengantin. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.